Setelah menabung selama puluhan tahun, seorang nenek pedagang tempe di Kecamatan Kresek, Kabupaten Tangerang, Banten
Akhirnya berangkat ke Mekah untuk menunaikan ibadah haji.
Seorang nenek penjual tempe di pinggir jalan dekat pasar tradisional Kresek, Kabupaten Tangerang, Banten,
Akhirnya bisa menunaikan rukun Islam yang kelima, yaitu berhaji.
Nenek Darisah tergabung dalam kloter 27 asal Kabupaten Tangerang.
Dan akan diberangkatkan ke Asrama Haji Pondok Gede pada 22 Mei mendatang.
Keberangkatan Nenek Darisah ke Mekah untuk menunaikan haji ini tidak terlepas dari usahanya menabung.
Selama kurang lebih 24 tahun hasil penjualan tempe.
Jelang keberangkatannya, Nenek Darisa mengaku sudah mempersiapkan fisik dengan cara berolahraga setiap hari.